Hingga Jumat malam, banjir masih menggenangi puluhan rumah Kampung Melayu, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Banjir akibat meluapnya Kali Ciliwung karena air kiriman dari Bogor telah merendam permukiman ini selama kurang lebih 24 jam.
Beginilah kondisi banjir yang merendam puluhan rumah di 3 RT di RW 4 Kelurahan Kampung Melayu, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur pada Jumat malam.
Banjir setinggi kurang lebih 75 cm masih merendam permukiman ini sejak kemarin.
Meski aktivitas terganggu akibat banjir ini, warga belum mau mengungsi.
Mereka masih memilih bertahan di rumah mereka dan tinggal di lantai dua rumah mereka masing-masing.